Dan program penanggulangan terorisme dalam hal pencegahan, pembinaan kemampuan, dan kerjasama internasional.
Ketiga sektor ini kita koordinasikan dengan seluruh komponen bangsa, seluruh lapisan masyarakat.
Agar jangan terjadi peristiwa seperti yang di Bandung.
Terutama bagaimana mengajak masyarakat untuk bersinergi bersama.
Mendampingi para napi teroris, baik yang kooperatif maupun yang belum kooperatif, tetapi sudah berada di tengah masyarakat.